Menikmati pemandangan kebun teh sekaligus memacu adrenalin.
Di Kampung Munjul Marga Mulia, Pangalengan, Kabupaten Bandung,
Tersedia kendaraan ATV untuk warga maupun pengunjung.
Berkeliling area kebun teh Kertamana.
Rutenya cukup menantang.
Ada jalan menurun yang cukup curam, melewati jembatan hingga jalanan berlumpur.
Ini benar-benar perjalanan seru sekali karena pertama perjalanan tuh
Kita udah dihajar dengan berbagai rintangan.
Tapi setelahnya kita bisa menikmati pemandangan alam hamparan kebun teh di sekitar ini.
Yuk, gas ATV-nya cukup bayar Rp50.000 saja.
Habis deg-deg ser keliling kebun teh, siapa yang mau menyantap durian langsung di kebun?
Deretan pohon durian yang tengah berbuah ini terletak di kaki perbukitan kapur.
Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Di kebun durian seluas 4,5 hektar ini, pengunjung bebas memilih dan memakan langsung durian.
Yang baru dipetik dari pohon.
Mau durian montong?
Durian Sumatera, hingga varian Musang King ada semua.
Tinggal disesuaikan mau yang Rp60.000 atau Rp500.000 per buah.
Yang pasti harga sesuai.
Dengan kualitas duriannya.
Suasananya bagus, duriannya juga mantul.
Jadi kita di sini itu bisa nyantai sambil menikmati suasana di sini.
Meski baru 2 pekan, omset kebun durian ini sungguh fantastis.